Lantunan merdu ayat-ayat suci Al-Quran ini selalu mengingatkan Budiman untuk tidak menengok ke belakang.
Tuntutan pekerjaannya dahulu memang kerap mengharuskannya menyamar demi menyelesaikan berbagai kasus.
Ajun Inspektur Polisi 1 Budiman dipindah tugaskan ke Kepolisian Sektor Bungursari, Desa Dangdeur, Purwakarta pada 2010.
Ia harus meninggalkan satuan, teman, dan keluarganya.
Pada awalnya, pria yang biasa dipanggil Abah ini hidup tanpa kawan.
Tidak betah menyendiri, ia menerima ajakan beribadah dari para petani.

Sejak rutin beribadah, Abah memantapkan niat membangun pondok pesantren gratis.
Meskipun penghasilannya sebagai polisi hanya cukup untuk hidup sederhana.
Nah, itu yang bingung.
Tapi gini, saya gini, awalnya saya mendirikan tempat ini, tempat pesantren ini.
Yang dikatakan karena mungkin saya pernah dikatakan bahwa saya ini adalah sesat.
Dan saya ingin membuktikan bagaimana bahwa masyarakat ini supaya menganggap bahwa saya ini tidak sesat.
Akhirnya saya memohon sama Allah, ya Allah jadikan
Tempat ini tempat ibadah. Ya Allah, jadikan.
Tempat ini tempat ngaji anak-anak. Ya Allah, jadikan.
Tempat ini tempat berkumpul masyarakat.
Itu yang selalu diminta dengan kebesaran Allah.
Saya dibikinkan tempat.
Kalau bermasalah biaya, saya juga bingung dari mana biaya.
Bayangkan kalau berbicara gaji polisi, berapa gaji polisi?
Ini semua hanya kebesaran Allah.
Saya bahkan, saya kenapa ingin mendirikan pondok pesantren gratis?
Kenapa ingin mendirikan pondok pesantren buat anak yatim, piatu, yatim piatu, dan orang tidak mampu?
Sekarang saya melihat.
Yang nemenin saya itu bapak-bapak yang notabene petani.
Saat itu saya berpikir gitu.
Ini gimana untuk sekolah anaknya.
Sedangkan hasil tani tidak seberapa.
Ini bagaimana, ngajinya di mana gitu.
Sementara kan maaf maaf kata lah.
Sekarang itu semakin pesantrennya terkenal, semakin mahal bayarannya.
Bagaimana nasib-nasib mereka yang tidak mampu, anak yatim, anak piatu atau yatim piatu.
Boro-boro buat mikirin apa?
Buat bayar sekolah.
Buat bayar ngaji, buat makan sehari.
Makanya saya bertanya sama Allah.
Ya Allah, apakah saya mampu ngasih makan mereka tanpa dicampuri dengan uang-uang hasil maksiat?
Saya dulu banyak uang dengan hasil maksiat saya.
Tapi saya sekarang tidak mau terlibat dengan kemaksiatan itu.
Saya tidak mau mengulangi kemaksiatan.
Saya nanya, ya Allah, apakah mampu saya ngasih makan anak-anak tanpa dicampuri dengan uang?
Ya kata-katalah uang-uang hasil maksudnya atau.
Uang haram.
Tapi dengan keyakinan saya semua dicukupkan.
Niat baik pasti berbuah manis.
Pesantren Madinah Darul Barokah yang ia dirikan tumbuh sedikit demi sedikit.
Awalnya hanya memiliki 600 meter persegi tanah.
Kini Abah mampu membangun pondokan bagi para santri yatim piatu dan tidak mampu.
Masih 2012 saya baru bikinkan pondok itu.
Santri laki-laki di bawah, terus santri perempuan di atas.
Tapi alhamdulillah kita diberi rezeki.
Akhirnya buat santri laki-laki dipisah di sebelah selatan sana.
Awalnya pindah luas tanah 600 meter.
Sekarang luas tanah yang Abah punya sudah berapa?
Awalnya kita di sini 600 meter.
Kemudian sekarang kurang lebih ada 3.200 meter.
Dari mana, Bah, tiba-tiba bisa sampai 3.200 meter?
Ya kalau berbicara dari mana dari mananya saya juga bingung lah.
Tapi semua dicukupi sama Allah.
Ketika itu ada yang ngasih, yang mewakafkan tanah ini.
Dari Agung Masloman itu yang dulu pernah menjadi komandan.
Bukan pernah jadi komandan saya sampai sekarang juga.
Tapi beda tugasnya. Dari
Meter dapat dari mana-mana.
Mau ngasih lagi, ada yang mewakafkan lagi 300 meter.
Ada lagi datang, ada yang mewakafkan lagi 200 meter. Gitu.
Banyaknya bantuan yang datang tidak membuat Abah duduk-duduk santai.
Untuk mengisi perut para santri, Abah membuka usaha air isi ulang.
Tentu saja para santri ikut membantu usaha kecil kecilan Abah ini.
Di balik sosoknya yang tinggi besar, Abah dikenal berhati lembut.
Ia sangat menyayangi 40 anak yang tinggal di pondok pesantrennya.
Namun tak bisa dipungkiri.
Latar belakangnya sebagai polisi membentuknya menjadi pribadi yang tegas.
Tegas kalau yang buat kebenaran.
Baik. Baik. Terus selama di sini yang paling diingat satu tahun ini apa sih? Kenangan di sini yang paling menyenangkan? Bang.
Bulan puasa suka tadarus.
Ya namanya juga kelulusan dari itu polisi gitu.
Pendidikan polisi ya tegas.
Ya, maunya santri itu disiplin.
Jangan malu-maluin pondok gitu.
Demi pendidikan para santrinya, Abah kini berjuang membangun sebuah madrasah sanawiyah yang lagi-lagi gratis.
Karena tidak ada iuran sekolah, Abah tidak bisa menjanjikan kemewahan bagi empat guru yang mengabdi di sekolah ini.
Tetapi keterbatasan itu tak menyurutkan semangat para pengajar.
Karena saya tertarik dengan semangat Abah ya.
Karena kan beliau ini adalah sosok yang perlu kita contoh.
Beliau rela mengorbankan harta bendanya untuk pendidikan anak-anak tidak mampu.
Saya tertarik dengan beliau ini.
Makanya saya berusaha untuk apa sih yang saya bisa lakukan dengan cara bergabung dengan mereka, bergabung dengan Abah.
Saya mau menjadi orang yang bermanfaat.

Saat.
Ini Madrasah Sanawiyah Madinul Darul Barokah memang masih menginduk pada madrasah sanawiyah lain di desa yang sama.
Namun Abah bercita-cita Madrasah Sanawiyah ini bisa mandiri sesegera mungkin.
Insya Allah mudah-mudahan kami harapkan dengan doa bersama tahun 2017 kan, tahun pelajaran 16-17.
Mudah-mudahan sudah bisa terbit surat izin sehingga kami bisa nanti.
Hanya satu keinginan Abah.
Menjadi individu yang bermanfaat bagi orang-orang di sekitarnya.
Karena itu pula, Abah rutin menggelar acara-acara keagamaan gratis bagi siapa pun yang ingin datang, baik masyarakat sekitar.
bagaimana anda menerima kebijakanmu

Barokah.
Udahlah, masa lalu saya tetap masa lalu saya lah.
Yang jelas saya sekarang nikmat, senang tugas di Polsek Bungursari.
Dan saya bisa melaksanakan tugas dan bisa membagi waktu untuk ke kantor.
Ataupun kita ngebina anak-anak di tempat tinggal saya.
Lama berkarir sebagai reserse di Kepolisian Daerah Jawa Barat.
Membuat Abah Budiman akrab dengan gelapnya malam dan dunia kejahatan.
Kerap harus melakukan penyamaran dalam pengejarannya.
Abah pun sempat terjerumus ke dalam dunia suram itu.
Saya mungkin dari pertama dinas di polisi itu.
Di bagian lapangan lah.
Di bagian lapangan yang mungkin saya di antaranya orang yang pernah masuk.
Masuk, ya bukan berarti ini.
Semua untuk, ya kata saya juga lah.
Udahlah, masa lalu saya tetap masa lalu saya lah.
Yang jelas saya sekarang nikmat, senang tugas di Polsek Bungursari.
Saya bisa melaksanakan tugas dan bisa membagi waktu untuk ke kantor.
Ataupun kita ngebina anak-anak di tempat tinggal saya.
Kisah kelam itu telah ia tinggalkan.
Kini ia mendapat dukungan penuh dari satuannya untuk mewujudkan impian.
Menjadi orang yang bermanfaat bagi lingkungan sekitarnya.
Proses penegakan hukum adalah sebenarnya memerangi sifat daripada manusianya.
Bukan memerangi manusia itu sendiri.
Itulah dalam proses penegakan hukum.
Sehingga apa yang kita dapatkan?
Sehingga kita terjadi dilema bagaimana membuat manusia-manusia atau masyarakat.
Dan bahkan internal di hati kita sendiri menjadi baik.
Nah, di sinilah adanya suatu pandangan saya, adanya hijrah dari Abah Budiman khususnya.
Dan kepada masyarakat dan tentunya bagi internal kita, ternyata tidak melulu kita harus melakukan penegakan.
tidak melulu kita harus melakukan perhubungan
Tegas, tetapi humanis juga kita dituntut.
Tetapi di satu sisi kita juga bagaimana memberikan contoh yang baik dalam proses penegakan hukum itu sendiri pada kehidupan keseharian kita.
Perubahan sikap Abah memberikan pengaruh besar kepada masyarakat Desa Dangder tempatnya tinggal.
Abah sering menyempatkan diri berdakwah kepada masyarakat sekitar.
Karena kan di kita itu ada satu minggu sekali ada semacam pengajian.
Pengajian khusus orang tua.
Masyarakat di sana setiap malam Senin kita ada yang namanya pengajian manakib.
Manakib. Jadi semua warga kita undang di sana untuk mengadakan pengajian tersebut.
Sehingga ya apa, iklim religiusnya lebih terlihat lah di sana gitu.
Jauh sekali berbanding.
Ketika sebelum ada pesantren.
Bukan pujian yang ia cari. Abah hanya ingin membayar dosa-dosanya selama berkecimpung dalam lingkaran hitam kejahatan.
Pada hari Sabtu.

Kan gini, dalam cerita hidup itu, saya yang paling ditakutkan dalam hidup.
Satu, saya tidak mau ada peribahasa gini kan, bahwa buah itu jatuh tidak akan jauh dari pohonnya.
Makanya saya yang tidak diinginkan bahwa kelakuan saya yang kurang baik turun ke anak atau cucu saya.
Makanya saya yang dimohon sama Allah, ya Allah.
Jangan sampai bahwa anak-anak atau cucu saya itu mengalami hidup yang masa lalunya jelek seperti saya.
Begitu juga yang keduanya.
Saya pernah gini, bahwa saya dulu pernah mengajak anak-anak yang sekarang jadi preman, tadinya anak-anak benar-benarlah anak-anak baik.
Kemudian karena saya ajak, akhirnya mereka terjerumus ke hal-hal yang

hal hal yang tidak benar
Ketika saya memohon sama Allah, menginginkan anak-anak yang dulu dibawa nakal sama saya, ingin kembali sama saya dan mereka kembali ke fitrahnya yang dulu.
Keinginan Abah sedikit demi sedikit menjadi kenyataan.
Satu persatu preman yang biasa menemaninya kala bertugas di sepanjang pantai utara Jawa.
Datang dan mencoba kembali kepada fitrah.
satu persatu preman yang biasa menemannya kalah bertugas di sepanjang pantai utara jawa

Bagi saya adalah pelita di kala gelap.
Yang dulu Abah seorang yang temperamen, orang yang penuh, orang yang bengis.
Sekarang dia adalah seorang guru bagi kami.
Orang yang bisa.
Bisa mengetuk hati kami, hati saya.
Tak hanya masyarakat dan preman yang dikenalnya, polisi di Polres Bungursari pun menjadikan pondok pesantren Abah sebagai tempat berkumpul.
Mengaji bersama, beribadah bersama, biasa mereka lakukan di pondok pesantren ini.
Ibu saya sampai saat ini mendoakan saya, selalu mendoakan saya.
Selalu menolong saya.
Bahkan terakhir ketika saya ingin bertobat sama Allah, saya memohon maaf kepada ibu saya, apa yang dikatakan ibu saya?
Benar kamu mau bertobat, kamu.
Kamu, ibu saya nggak tahan, maafin dan doakan.
Jenuh apa sekarang apa ya.
Lebih memprioritaskan keluarga sama memprioritaskan pesantrennya untuk kegiatan sehari-hari selain daripada dinasnya.
Sang istri memberikan dukungan dengan membantu semua kegiatan, bahkan kebutuhan finansial pesantren.
Saya berterima kasih sama istri saya. Mungkin kalau ini tidak sejalan dengan istri, tidak mungkin akan terjadi seperti ini.
Peran istri dalam pembangunan pesantren ini apa, Abah?
Ya, mensupport. Artinya istri saya itu tidak memikirkan lah untuk kepentingan saya harus bikin rumah dulu.
Kenapa saya harus bikin pesantren dulu, bukan bikin rumah dulu kan lebih, tapi istri justru mendukung, ayo majukan ini pesantren, majukan ini.
Biarkan kita tinggal di tempat begini juga itu.
Jadi orang yang bermanfaat tak lepas dari doa seorang ibu.
Apa sih dukungan Ibu terhadap Abah sampai akhirnya Abah semakin semangat gitu untuk membuat pondok pesantren ini?
Itulah lah. Ibu saya mungkin di sini. Ibu saya tahu tentang saya, bagaimana saya waktu kecil. Bagaimana nakalnya saya waktu kecil. Bagaimana saya membuat masalah.
Dari kecil sampai jadi polisi selalu bikin masalah.
Ibu saya sampai saat ini mendoakan saya.
Selalu mendoakan saya.
Selalu menolong saya.
Bahkan terakhir ketika saya ingin bertobat sama Allah.
Saya memohon maaf kepada ibu saya.
Apa yang dikatakan ibu saya.
Benar kamu mau bertobat?
Ibu saya nggak tahan.
Mak maafin dan mak doakan.
Supaya kamu benar-benar bertobat.
Dan harus kuat kamu ujiannya.
Setiap minggu, Abah menyempatkan diri bertandang ke rumah ibundanya.
Yang tinggal di Majalaya, Bandung.
Memohon ampun dan doa restu sang ibu.
Adalah rutinitas yang selalu ia jalani.
Anak yang dulu begitu banyak membuat masalah.
Kini memberinya kebanggaan.
Jadi ibu juga bangga.
Punya anak yatim.
Udah berangkat haji berapa kali ya.
Karena istrinya juga baik.
Sekali sama Abah.
Ibu teh.
40 santri yatim piatu.
Menggantungkan hidup dan masa depan pada Abah Budiman.
Tidak kurang dari 100 santri datang.
Untuk belajar ilmu agama di pondok pesantren gratis milik Abah.
Tapi tak pernah terbersit sedikit pun dalam hati Abah.
Untuk memperoleh imbalan dari setiap tetes keringat.
Yang ia kucurkan demi mereka.
Kepada anak-anak santri saya semua di sini.
Bahwa saya ini tidak maulah ada timbal balik nanti kamu.
Kalau ular gede.
Yang udah gede nanti kamu.
Sudah jadi pejabat.
Saya tidak mau.
Tidak mengharapkan hal seperti itu.
Yang jelas saya menginginkan punya santri itu benar-benar.
Menjadi anak yang soleh.
Berguna bagi keluarganya.
Berguna bagi negara.
Berguna bagi agama.
Wa yanalu.
Kullu man kana ali.